Tentang penyelenggaraan negara yang bersih, bebas kolusi, korupsi, dan nepotisme.
KKN itu adalah sebuah konsep hukum, dituangkan dalam undang-undang.
Apakah saudara cukup paham konsep hukum itu?
Sehingga saudara berani mengambil satu kesimpulan bahwa KKN yang kita benci sekarang kembali lagi.
Berdasarkan keahlian saudara, atau itu hanya satu pandangan yang sama seperti pandangan orang awam pada umumnya?
Saudara ahli, ini berkaitan dengan keahlian saudara sebagai psikologis sosial ya, kalau tidak salah ya.
Saya ingin dapat gambaran dari optik teoretik.
Ya, ingin dapat gambaran dari optik teoretik.
Tadi kalau tidak salah kami mencoba untuk mengunderline satu statement penting dalam persidangan ini.
Jadi seolah-olah resultante dari pelaksanaan politik kita hari ini dengan segala hasilnya, segala implikasinya itu.
Barangkali basisnya itu mungkin sebagian besar itu tanpa nalar.
Kalau ini berkaitan dengan preferensi politik.
Sebagaimana yang kita ketahui, kaidah pelaksanaan pemilu kita yang sangat esensial saat ini.
Siapa, dengan dasar apa, dengan motivasi apa.
Sehingga bagi kami sedikit janggal kalau andaikan itu bisa diterabas secara teoretik.
Untuk bisa kira-kira ada bangunan argumentasi seperti yang disampaikan itu.
Itu dari mana asal dasarnya seperti itu?
Mungkin kami ingin mendapatkan penjelasan dari saudara ahli.
Baik, dari termohon ada pertanyaan?
Kepada ahli.
Pertanyaan utamanya atau pada pokoknya adalah.
Dalam teori voting behavior atau perilaku memilih.
Itu ada dua faktor yang sangat berpengaruh.
Tadi ahli menyatakan banyak pengaruhnya karena faktor deprivasi relatif.
Tetapi ada juga secara teoretik.
Yaitu predisposisi, sesuatu yang sudah tertanam di dalam benaknya pemilih ya.
Persepsi tentang bahwa Jokowi itu orang baik.
Maka kemudian orang yang didukung oleh Jokowi adalah orang baik.
Ketika ada persepsi tentang apa yang dilakukan Jokowi jelek.
Maka kemudian ada perlawanan terhadap orang yang menyatakan Jokowi jelek.
Sebagaimana sudah saya tanyakan juga pada ahli yang kemarin.
Bahwa dari pemilu presiden.
Sejak 2009, 2014, 2019 sampai 2015.
Satu-satunya orang yang selalu muncul dari dalam pilpres itu adalah namanya Prabowo Subianto.
Sehingga bisa jadi itu masuk dalam kategori predisposisi pemilih.
Bahwa nama itu sudah tertanam sejak lama dalam benak pemilih.
Apakah semata-mata perilaku memilih dipengaruhi oleh deprivasi relatif?
Apakah kemudian faktor predisposisi yang tertanam sejak lama tidak berpengaruh?
Sebelum saya menjawab, mungkin saya harus memberi penjelasan tentang pengertian deprivasi.
Pengertian deprivasi itu untuk memberi koreksi juga kepada tim hakim dari tim pemohon.
Karena deprivasi itu sebetulnya berasumsinya secara psikologis.
Kita itu hidup di dalam keseimbangan psikologis.
Jadi begitu seimbang, ini yang paling sederhana.
Begitu terjadi keadaan tidak seimbang, maka terjadilah keadaan deprivasi.
Jadi deprivasi itu justru sebab, bukan akibat.
Justru karena dia sebab, maka di dalam politik.
Seperti yang dibilang, saya butuh, saya beli, saya ingin, saya beli.
Jadi deprivasi adalah keadaan yang diasumsikan sebagai keadaan negatif.
Dan itu untuk mencapai keadaan yang seimbang, dia harus ditutup dengan perilaku yang memberi jaminan rasa aman positif.
Saya mungkin akan menjawab dari pertanyaan terakhir dulu, karena itu berkaitan dengan deprivasi.
Dan juga tentang penjelasan sebagai psikolog sosial.
Justru yang saya ingin katakan, kami bekerja dengan asumsi bahwa individu itu bukan mesin.
Gampangnya, selama ini asumsinya selalu, misalnya kita selalu mendengar keluhan tentang
Bansos itu seolah-olah diasumsikan bahwa ada seperti mesin penjual minuman, dikasih koin, kemudian minumannya akan keluar.
Saya haus, saya beli, kemudian minumannya keluar.
Justru di dalam psikologi sosial kami tidak hanya melihat faktor individual.
Kami meletakkan di dalam faktor yang lebih kompleks bahwa individu dia hidup di dalam sejarah.
Sejarah individualnya sekaligus sejarah masyarakatnya yang dia share bersama sebagai bagian dari anggota ke masyarakat itu sendiri.